Empat orang panelis sesuai dengan program kerja yang sudah dipaparkan sebelumnya. Paslon terlebih dahulu mengambil satu amplop pertanyaan yang tersedia di fishbowl.
Dan kemudian panelis akan membacakan pertanyaan yang sudah dipilih.
Setiap paslon akan menjawab pertanyaan yang sama dan kemudian saling menanggapi.
Durasi untuk menjawab pertanyaan adalah 2 menit kepada masing-masing pasangan.
Lalu menanggapi 1 menit.
Dan saya berikan kesempatan kepada pasangan calon nomor urut 2 terlebih dahulu.
Untuk mengambil pertanyaan di fishbowl.
Silakan Gus Ipul dan Mbak Putih.
Ya, Sebentar. Silakan. Saya minta Gus Ipul untuk pegang dulu.
Masih disegel dong, Mas ya?
Jangan dibuka dulu, Bapak.
Yang dibuka dulu, masih disegel? Masih tersegel. Betul masih disegel ya. Ya.
Saya ingin menginformasikan bahwa amplop pertanyaan ini.
Tidak ada yang tahu selain panelis.
Bahkan KPU pun tidak tahu karena baru diberikan beberapa menit sebelum acara ini.
Dan saya persilahkan.
Kepada Bapak Muhammad Hasan untuk naik ke atas panggung dan membacakan.
Masih segel ya, Pak?
Silakan panelis membacakan pertanyaan yang sudah dipilih.
Sektor pertanian di Jawa Timur.
Mempunyai peranan yang sangat penting dalam PDRB.
Dan pertumbuhan ekonomi Jawa Timur.
Penyerapan tenaga kerja, penyediaan bahan baku untuk industri,
Penerimaan devisa, dan ketahanan pangan.
Pada tahun 2017, kontribusi sektor pertanian dalam PDRB sekitar 13,55%.
Dalam penyerapan tenaga kerja punya kontribusi sekitar 33,40%.
Sedangkan dalam penyediaan pangan berkontribusi sekitar 30%.
Sebagai penyangga pangan.
Nasional. Bagaimanakah komitmen saudara dalam pembangunan bidang pertanian?
Dan apa program dan langkah-langkah yang akan saudara lakukan?
Baik, terima kasih Pak Muhammad Hasan.
Saya persilakan untuk kembali.
Dan saya persilakan untuk pasangan calon nomor urut 2.
Menjawab pertanyaan dari panelis.
Waktunya 2 menit dari mulai Bapak dan Ibu bicara.
Kaitan ketahanan pangan dengan pertanian.
Sangat erat sekali.
Untuk itu kita harus memastikan tiga hal.
Pertama, produktivitas terus meningkat.
Petaninya makin sejahtera.
Dan yang terakhir, kebutuhan rakyat terpenuhi.
Tadi sudah disinggung bahwa dunia pertanian.
Salah satu pilar ekonomi Jawa Timur.
Ketiga setelah industri olahan, perdagangan.
Nah, apa yang harus kita lakukan ke depan?
Tentu yang pertama adalah meningkatkan produktivitas.
Kita tahu setiap tahun lahan subur berkurang.
Beralih fungsi menjadi tempat industri dan juga perumahan.
Maka itu pilihannya adalah menghadirkan teknologi.
Dalam dunia pertanian kita.
Jawa Timur kali ini menerapkan agrobisnis hulu hilir.
Di mana ada hamparan 200 sampai 400 hektar.
Milik kelompok tani atau gabungan kelompok tani.
Yang kemudian diproses melalui sebuah pertanian modern.
Tanpa lagi mengharap bibit subsidi maupun pupuk subsidi.
Diproses secara bisnis dari awal, biayanya semua dari bank.
Dan dijual dalam bentuk kemasan beras premium.
Dengan menghadirkan teknologi terbaru.
Ini sudah dimulai dan di atas kertas.
Pendapatan petani akan meningkat.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Di luar itu, petani persoalan utamanya adalah
Harga anjlok pada saat panen.
Maka itu pemerintah daerah perlu.
Membantu Bulog dengan menghadirkan BUMD pangan.
Kami kalau diberi kepercayaan BUMD pangan.
Yang pertama yang akan kami dirikan.
Untuk membantu para petani.
Dan yang terakhir tentu mendorong anak-anak muda.
Petani handal di masa yang akan datang.
Baik, kita berikan aplaus.
Selanjutnya saya berikan kesempatan.
Pada pasangan calon nomor urut 1.
Untuk menjawab pertanyaan yang sama dari panelis tadi.
Waktunya 2 menit dari Anda bicara.
Seperti tadi di pengantar kami.
Kami menyampaikan bahwa Jawa Timur adalah
Kalau kontribusi 13% tadi.
Ada nelayan di dalamnya.
Ada perikanan di dalamnya.
Ada pertanian di dalamnya.
Saya ingin menyampaikan ketika kita berbicara pertanian.
Including di dalamnya.
Ketika kita berbicara bahwa produksi jagung kita.
Maka itu ada jagung-jagung.
Yang ditanam oleh petani-petani masyarakat.
Di sekitar hutan.
Mereka saat ini tidak bisa menikmati.
Mereka tidak bisa menikmati traktor bersubsidi.
Tapi produk mereka.
Itu diklaim menjadi bagian dari kesatuan.
Produksi Provinsi Jawa Timur.
Oleh karena itu,
Kami ingin menyampaikan bahwa.
Kami berharap akan ada proses.
Memetakan kembali perhutanan nasional.
Yang ada di Jawa Timur.
Bahwa petani-petani di sekitar hutan mereka.
Di dalam menunjang proses Jawa Timur.
Menjadi penyangga pangan nasional.
Saya juga berharap.
Kami dan Mas Emil.
TPI TPI, tempat-tempat pelelangan ikan.
Di sekitar daerah-daerah nelayan.
Di mana di situ ada nelayan.
Kita ingin itu akan terbangun infrastrukturnya.
Dan kami berharap.
Banyak sekali para petani.
Menggunakan pupuk berlipat-lipat.
Karena memang produktivitas tanah.
Itu sudah tidak memungkinkan.
Untuk bisa meningkatkan produktivitasnya.
Kecuali kalau pupuknya yang ditambah.
Izinkan saya menambahkan bahwa
Salah satu kendala pada saat panen.
Itu adalah harga yang
Stabil atau bahkan jatuh.
Dengan adanya Parmaisuri.
Yaitu pelayanan informasi super koridor.
Kita akan memberikan informasi.
Komoditas yang ditanam baiknya apa.
Dan ini akan mencegah terjadinya oversupply.
Sehingga solusi terhadap harga.
Adalah solusi yang benar-benar menjawab realita pasar.
Jadi ini salah satu.
Unggulan kami untuk para petani di Jawa Timur.
Baik, terima kasih, waktunya habis.
Kita berikan aplaus untuk pasangan nomor urut.
Saya berikan kesempatan.
Untuk paslon nomor urut 2.
Menanggapi jawaban dari paslon nomor urut 2.
Izinkan saya menanggapi.
Apa yang telah disampaikan oleh Bapak Saifullah Yusuf.
Teknologi menjadi sebuah
Tetapi pada kenyataannya.
Yang menjadi kendala adalah
Penyaluran kredit kepada para kelompok tani.
Masih terkendala banyak hal.
Oleh karena itu kita harus bisa menjawab.
Masalah ini secara holistik.
Yaitu bagaimana caranya.
Menyalurkan kredit kepada kelompok tani.
Masalahnya ada pada.
Agunannya, masalahnya ada pada
Pendataannya termasuk tadi.
Beberapa petani hutan itu karena masalah.
RDKK, yaitu masalah.
Pendataan yang ada di kawasan hutan.
Ya, penguatan Poktan dan
Gapoktan menjadi penting.
Supaya proses untuk bisa.
Harga pada saat panen itu betul-betul.
Bisa terkawal dan.
Berharap bahwa kita semua.
Akan bisa menjadi bagian yang bisa.
Meningkatkan percepatan kesejahteraan petani.
Baik, waktunya habis. Terima kasih.
Saya berikan kesempatan yang sama.
Untuk menanggapi jawaban dari
Paslon nomor urut 1, waktunya 1 menit.
Dari Anda bicara.
Terima kasih sekali. Saya.
Memang ingin mengucapkan.
Terima kasih kepada para petani.
Di tengah-tengah lahan yang susut.
Masih terus meningkat.
Tapi kita perlu inovasi untuk kepentingan.
Masa depan. Maka Jawa Timur.
Tahun ini memulai suatu
Cooperative farming atau pertanian.
Berjamaah yang saya sebut tadi.
Ini sesuatu hal yang dimulai.
Dan tidak lagi mengandalkan.
Pupuk subsidi, bibit bersubsidi.
Tapi ini sepenuhnya.
Dibiayai oleh perbankan dari.
Awal sampai akhir. Di atas kertas.
Akan meningkat 50%.
Yang kedua yang juga penting.
Untuk kita dorong hari ini adalah.
Baru ini, baru-baru ini.
Kementerian Pertanian merilis.
Satu survei di mana.
Petani yang tua.
Persen, yang menengah
Persen dan yang muda 35 ke bawah.
Itu hanya 12%.
Baik, terima kasih. Kita berikan aplaus.
Untuk kedua pasangan calon.
Untuk mengambil pertanyaan di fishbowl.
Yang sudah disediakan.
Semua pertanyaan ini masih dalam kondisi.
Rahasia dan tersegel.
Masih dalam kondisi tersegel?
Setelah memastikan silakan langsung.
Berikan pertanyaan yang Anda pilih.
Silahkan diberikan kepada panelis.
Terima kasih, silakan kembali ke tempat.
Untuk Anda. Silakan kepada
Bapak Nufil Hanani.
Untuk membacakan pertanyaannya.
Salah satu cara.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Ialah melalui pembangunan infrastruktur.
Hasil kajian SDGs.
Center Unpad tentang
Kesiapan Provinsi Jawa Timur dalam.
Mencapai SDGs menunjukkan bahwa.
Proyeksi pembangunan infrastruktur Provinsi Jawa Timur.
Belum semuanya mencapai.
Skor A dari target SDGs.
Kebijakan dan prioritas saudara.
Dalam pembangunan infrastruktur.
Provinsi Jawa Timur.
Baik dari aspek lingkup darat, laut,
Dan udara, kota, desa.
Maupun aspek konektivitasnya.
Sistem yang dapat mengakselerasi.
Pembangunan ekonomi Jawa Timur.
Baik, terima kasih.
Itu pertanyaannya sama-sama sudah kita dengar.
Pak Novi Hanani, kami persilahkan untuk kembali.
Ke tempat duduk Anda.
Dan kami persilakan kepada paslon nomor urut 1.
Untuk menjawab pertanyaan.
Durasi Anda 2 menit dimulai saat Anda berbicara.
Jadi dalam kaitan dengan infrastruktur.
Sudah barang tentu bahwa.
Untuk membangun seluruh infrastruktur.
Yang dibutuhkan di Jawa Timur tidak bisa.
Instan. Kita memiliki.
Banyak sekali kompleksitas.
Dalam hal pemenuhan infrastruktur dasar.
Dan ini adalah realita.
Yang dihadapi di hampir seluruh
Kabupaten kota yang ada di Jawa Timur.
Untuk itu dalam menentukan prioritas.
Kita harus memiliki sebuah struktur.
Dalam hal ini kami.
Mendorong adanya pertama.
Pengembangan berbasis wilayah.
Di mana di sini ada 7 lini.
Yang akan menggambarkan bagaimana.
Secara holistik kita mendorong.
Pengembangan kawasan dari mulai.
Selatan, utara, timur, dan barat.
Artinya apa? Sekarang sudah ada.
Jalan tol yang menghubungkan dari
Surabaya sampai ke Probolinggo.
Rencananya Pasuruan Probolinggo.
Sebagian akan beroperasi. Namun demikian,
Dari Probolinggo menuju ke Lumajang.
Kondisi jalannya walaupun nasional.
Masih substandar, lebarnya.
Baru 4 atau 5 meter.
Ini sudah kami konfirmasi dengan
Balai Jalan Nasional perlu diperlebar.
Jadi artinya kata kunci prioritas.
Adalah menyesuaikan dengan.
Rencana pengembangan wilayah.
Yang ada di sini. Di sini ada sentra.
Dari mulai Tuban sampai ke Sumenep.
Di pesisir utara Madura.
Dan juga ada koridor.
Selatan dari mulai Pacitan sampai ke
Banyuwangi. Dan juga tentunya.
Koridor high growth dari Surabaya.
Sampai ke Malang menjadi prioritas.
Dalam kaitan dengan infrastruktur dasar.
Saya ikut berbicara di Quito.
Saat itu mengenai komitmen kita.
Bahwa harus digunakan.
Artinya bukan hanya mengandalkan.
Government budget, tetapi harus juga.
Dan juga dana swadaya masyarakat.
Teknologi semakin berkembang.
Dan mudah-mudahan ini bisa mendorong.
Capaian-capaian pemenuhan infrastruktur dasar.
Seperti sanitasi, air minum.
Dan tentunya infrastruktur lainnya.
Yang diperlukan untuk kehidupan masyarakat Jawa Timur.
Dengan pertanyaan yang sama.
Kami persilakan kepada pasangan calon nomor
Urut 2 untuk menjawab.
Durasi Anda juga 2 menit dimulai Anda berbicara.
Memang salah satu yang pokok.
Dari infrastruktur adalah.
Presiden Jokowi mempercepat.
Pembangunan jalan tol.
Sebentar lagi akan tembus dari Solo.
Surabaya, nanti terus ke
Banyuwangi, kemudian ke Malang.
Dan kami ingin.
Secepatnya pula Kertosono.
Sampai Tulungagung segera dibangun.
Pembangunan bandara di Kediri.
Sebelum itu juga telah beroperasi.
Bandara di Banyuwangi, di Jember.
Di Bawean dan juga di Sumenep.
Ini semua adalah perkembangan-perkembangan.
Mutakhir yang mempercepat.
Pembangunan daerah-daerah tersebut.
Baik kawasan timur, kawasan barat.
Maupun kawasan di Pulau Madura.
Itu adalah daya dukung.
Yang luar biasa.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Yang saya hormati, ada dua hal.
Yang pertama adalah
Memperlancar arus barang dan orang.
Yang kedua adalah.
Untuk memeratakan pembangunan.
Nah, untuk itulah di samping infrastruktur besar.
Kami ingin transportasi.
Bisa mulai kita garap bersama-sama.
Untuk menyeimbangkan pembangunan.
Dari 48 pulau.
Yang dihuni baru ada.
Enam yang memiliki.
Atau memiliki yang namanya pelabuhan.
Layak untuk jadi pelabuhan rakyat.
Untuk itulah saya.
Terus terang ingin ke depan.
Kita bangun pelabuhan-pelabuhan.
Di pulau-pulau yang selama ini masih.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Yang saya hormati, kita jelasnya adalah
Dengan adanya pembangunan infrastruktur.
Dan juga transportasi.
Yang makin mudah itu.
Meningkatkan daya saing.
Daya saing ini menjadi
Sangat penting hari-hari ini.
Dalam rangka untuk
Kesejahteraan dan kemakmuran.
Baik, berikutnya kami persilakan kepada
Paslon nomor urut 2 silakan menanggapi.
Jawaban dari paslon nomor urut 1.
Waktu menanggapi 1 menit.
Perda RT RW-nya juga sudah dibagi.
Ada Agropolitan Madura.
Ada segitiga emas baru.
Yaitu Bojonegoro, Tuban, dan Lamongan.
Dan juga tentu ada.
Agropolitan BTS atau
Semuanya ini tinggal menunggu.
Daya dukung infrastruktur.
Kalau infrastrukturnya bisa masuk.
Misalnya nanti kalau dari
Dibikin jalan tol juga sampai Jember.
Agropolitan WTS maupun juga.
Agropolitan di Ijen.
Nah, inilah beberapa hal yang saya kira.
Penting untuk kita catat.
Saya sependapat infrastruktur dasar.
Harus masuk ke rumah-rumah penduduk yang tidak mampu.
Sanitasi, air bersih.
Dan juga rumah tidak layak huni.
Waktunya sudah habis, silakan kepada
Paslon nomor urut 1 menanggapi.
Jawaban dari paslon nomor urut 2.
Waktu Anda 1 menit.
Terima kasih. Karena kaitan.
Pertanyaannya dengan SDGs.
Melihat bahwa ada.
Jalan-jalan bypass ada.
Double track dan semuanya.
Seyogyanya memang kita terus mengaitkan.
Di situ akan hadir.
Sentra-sentra pertumbuhan ekonomi.
Di situ akan hadir.
Dan di situ akan tumbuh bagaimana.
Target SDGs berikutnya.
Pada proses-proses seperti ini.
Ini adalah bagian dari
Yang kami ingin tawarkan.
Kami ingin promote kepada masyarakat Jawa Timur.
Adalah Jatim Akses.
Bagaimana membangun infrastruktur.
Wilayah terpadu dan berkeadilan.
Kita juga ingin
Menyampaikan soal public transportation.
Bagaimana kita berharap.
Bahwa akan ada.
Tambahan kapal-kapal ekspres untuk daerah.
Sudah habis.
Waktu Anda sudah habis.
Kita beri tepuk tangan untuk jawaban.
Dan juga tanggapan dari para paslon.
Dan kalau tadi kita lihat.
Bagaimana menanggapi pertanyaan dari panelis?
Untuk di sesi berikutnya.
Kedua paslon ini untuk menjawab.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah di debat publik kedua.
Pilgub Jawa Timur.